Schedule my ticket for tonight flight, please.
Oke, thank you.
Ah, penerbangan malam ini full semua.
Yaudah, kita reschedule besok aja.
Man, gue tahu hati lo lagi galau.
Ngerangkul-ngerangkul segala, udah keteknya basah lagi.
Ini kan pekerja keras.
Itu basah banget keteknya.
Bob, inget ya, kita tuh pacaran cuma sebulan.
Susan gak bakal mau nikah sama Bobby. Udah.
Mau pergi.
Tuh banget tuh cewek.
Ke Cikarang minum kolak.
Nyari takjil biar berkah.
Nanti lu yang ajak nikah.
Siapa sih namanya?
Ya, kalau ini sih menurut gue aja ya, Lan.
Kalau emang dia pacar yang baik, dia gak bakalan nuduh lo, marah-marah ke lo.
Udah gitu dia gak bakal bikin lo nangis.
Ya, seharusnya sih dia nanya sama lo baik-baik.
Kalau kayak gitu caranya, kesannya malah childish banget.
Dan dia minta penjelasan dari lo.
Tapi kalau Roman gak datang juga ke gue.
Dan dia gak minta penjelasan apa-apa sama gue. Gimana?
Mungkin lo cari pacar baru.
Turunin gue sekarang di sini.
Ya pokoknya turunin gue.
Sorry ya, Al. Gue sama sekali gak sependapat sama lo.
Karena kalau apa pun yang kita mau, kita itu harus ngejar.
Ah, penerbangan malam ini full semua.
Man, gue tahu hati lo lagi galau.
Cuma kita lagi ada di negeri orang.
Nikmatin aja.
Dulu ya.
Bukan yang nah bahasa, biar dibahas aja.
Nah, itu halaman berapa sih kemarin tugasnya?
Salah kali ini.
Salah lagi.
Elah sih, kayak gini tuh gampang tau.
Nih ya, ini tuh jangan dikaliin dulu yang ini, yang ini, yang ini.
Yang ini pertama, yang ini kedua, ya kan stepnya.
Harus tahu stepnya, nanti baru di totalin.
Oh, Gina, Karin, sorry deh.
Habisan Sisi tuh gak semangat semenjak yang Roman tuh minta izin pergi ke Turki.
Segitunya banget sih. Lagian gak boleh tahu.
Roman itu kan cowoknya Wulan.
Ini nih yang bikin tambah bete.
Gina, dengerin Sisi ya.
Sampai detik ini Sisi makin yakin kalau Yayang Roma itu adalah jodohnya Sisi.
Jadi gak usah nakut-nakutin deh. Ah.
Tuh ngambek tuh, Gim.
Kenapa gue jadi kepikiran Sam?
Ah, lo pikir Samuel ya?
Apaan sih lo, Gin? Ya enggak lah.
Gue sama Samuel biasa aja kok.
Ya kayak teman pada umumnya aja.
Masa sih cuma temen?
Bukannya Sam suka sama lo ya?
Sotoy banget tau gak sih lo?
Ya ampun Karin, bukan cuma gue tahu yang tahu.
Temen sekelas aja udah pada tahu kalau Sam itu suka sama lo.
Karin, Samuel.
Terus lo sendiri gimana? Udah jadian belum?
Kok belum? Kenapa?
Ya, gue cuma takut aja nantinya gue kecewa.
Ya ampun Karin, lo ini aneh banget deh.
Cinta itu anugerah, harusnya disyukuri, bukan ditakuti.
gimana sih gimana sih bener tuh
Gue gak nyangka ternyata hari ini bakalan jadi hari ulang tahun terburuk sepanjang hidup gue.
sekarang tanggal lima berarti besok tanggal enam
Sekarang tanggal 5. Berarti besok tanggal 6.
Assalamualaikum, Mak. Aku mau kabarin kalau aku baik-baik saja di luar negeri.
Angkat, please. Angkat.
Belum buat makan, belum buat kendaraan.
Ya abis lah buat bayar hotel kayak gini.
Di sini ada nggak ya tempat nginep gratis?
Kalau nggak salah waktu kita nyampe bandara.
Kita tuh dapat SMS.